Live comfortably, tapi jangan di apa namanya, dilampiaskan, di show off kayak begitu. Umbar-umbar So that's not our style juga, jadi that's not our value juga.
Jangan pernah berantem karena uang, itu benar-benar memalukan sekali.
Gitu. Ketika saya ada masalah, saya tahu, baru tahu justru karena masalah itu baru tahu siapa sih teman yang dekat sama teman yang cuma basa-basi selama ini.
Kali ini saya akan mengajak Anda mengenal lebih dekat keluarga konglomerat Indonesia yang nilai kekayaannya selalu masuk dalam jajaran top orang terkaya di Indonesia.
Memiliki berbagai lini bisnis, mulai dari properti, perbankan, hingga kesehatan.
Namun, sosok yang satu ini kerap tampil sederhana dan sangat membumi.
Saya akan mengajak Anda mengenal lebih dekat dengan Grace Tahir.
Tiga gedung yang menjulang tinggi di pusat ibu kota ini milik keluarga konglomerat yang namanya kerap berada dalam jajaran orang terkaya di Indonesia versi majalah Forbes.
Ya, Dato Sri Tahir adalah pemilik di balik gedung pencakar langit ini.
Berdasarkan perhitungan majalah Forbes, Dato Tahir tercatat memiliki kekayaan lebih dari 2,8 miliar dolar Amerika.
Atau setara lebih dari 40.

Kekayaan ini tak lepas dari kerja keras dalam membangun kerajaan bisnisnya, Mayapada Group.
Lini bisnis Mayapada Group pun terbentang panjang.
Mulai dari jasa keuangan melalui Bank Mayapada, lini media lewat Forbes Indonesia dan MyTV,
Sementara di lini kesehatan ada Mayapada Hospital dan Mayapada Klinik, serta lini properti dan masih banyak lainnya.
Belakangan, keluarga Tahir mencuri perhatian masyarakat.
Hey guys, gua adalah Indri Benz.
Putri kedua Dato Tahir, yakni Grace Tahir, menjadi perbincangan hangat saat dirinya memparodikan Indra Kenz.
Tersangka penipuan berkedok trading yang gemar memamerkan kekayaan atau flexing.
Dalam sebuah video berjudul Review Private Jet ala Indri Benz.
Begini, tas Hermes ratusan juta.
Sontak, video ini pun viral dan telah disaksikan lebih dari 1 juta views melalui channel YouTube pribadi Grace Tahir.
Siap-siap nih kita untuk tidur dan menikmati private jet.
Terlepas dari video parodi tersebut, sederet posisi penting dijabat oleh perempuan kelahiran 1976 ini.
Mulai dari Presiden Direktur Mayapada Healthcare Group, Presiden Komisaris PT Maha Properti Indonesia, hingga pendiri Everest Media.
Di balik personanya, sosok Grace Tahir memang kerap tampil begitu apa adanya dan tak neko-neko.
Status anak konglomerat yang dilekatkan pada Grace tak membuatnya jumawa dan tak lupa terhadap sekitar.
Kali ini, Grace mengunjungi salah satu warung kelontong yang berada di bilangan Jakarta Selatan.
Udah konglomerat, terus ini masih ke warung-warung kecil, kelontongan di gang-gang kecil malah. Oh, bukan.
Belanja sih, betul ngobrol sama pemiliknya seperti Pak Sofyan ini karena kita bikin episode namanya Ramadan Berkah di YouTube kita.
Di mana kita pengen meng-highlight beberapa UMKM pemilik seperti Pak Sofian yang bukan cuma UMKM biasa doang saja.
Tapi di mana mereka ada kesusahan pas di pandemic ini, tapi at the same time pas lagi susah pun juga mereka membantu, masih membantu orang-orang yang lebih susah.
Contoh Pak Sofyan ini, minyak kan lagi langka, minyak goreng. Dia dapatnya susah juga dan harga juga udah naik gitu loh.
Tapi dia tuh nggak mau naikin harga.
Demi membantu orang-orang sekitarnya biar nggak susah buat mereka.
Jadi buat saya itu benar apresiasi dan pengen menginspiratif orang-orang.
Siapa pun kita pun itu kita bisa bantu lah, even in the small bit gitu loh.
Bentuk kontribusi atau bantuan yang ini kan appreciate ke.
Pak Sofyan. Kita pengen expose orang-orang seperti Pak Sofyan di YouTube kita.
Dan sudah pastinya di behind the scene kita langsung tunjukin ya apa kita bantu mereka.
Tapi kita pasti akan bantu Pak Sofian dalam bisnis warung ini gitu.
Intinya gitu. Oke, berarti nanti abis ini kesibukannya kita masih bisa lihat ya?
Mau lihat nggak? Mau ke kantor nggak?
oke kita ke kantor bareng ya kak grace
Yuk, yuk, yuk, let's go.
Mas Sofyan. Salam sukses ya.
Sukses terus, sehat selalu.
Bu, jalan dulu, Bu, pamit. Yuk.
Dalam perjalanan menuju kantornya,
Mengapa dirinya masih menyempatkan diri.
Untuk membangun channel YouTube-nya.
Di tengah kesibukannya yang begitu padat.
Terkait konten YouTube Grace Tahir.
Di tengah kesibukan kemudian.
Juga ada kanal YouTube begitu.
Sempat izin dulu nggak sih ke ayah, ke Dato Tahir?
Ya nggak izin ya, cuma kerjanya langsung.
Cuma terakhir dia baru tahu.
Apa yang saya kerjain?
Jadi pas udah mulai.
Terutama pas lagi yang kemarin video Indri Bensu viral.
Dia kan dapat dapat juga.
Dia baru tahu apa yang saya kerjain gitu loh.
tapi sebenernya dia gak tau gini deh
Ya, kita nggak ada curhatan ngomong.
Cuma ya saya explain ke dia.
Apa sih kita pengennya dari media company ini?
Ya, dia pasti bakal membantu dan segala macam.
Tujuan dari membuat channel YouTube ini?
Ada juga pundi-pundi uang yang dihasilkan begitu.
Untuk apa nih, Kak?
Ya, untuk bikin perusahaan lebih besar lagi.
Karena kalau kita gini loh.
kita mau bikin perusahaan itu kan bukan sebagai charity
Ya kan? Itu adalah kita ada hire.
Jadi saya pengen.
Berharap bahwa Everest Media itu bisa.
Oh, uangnya apa ya, cuma buat iseng-iseng.
kita harus jalanin dengan commitment
Dengan serius, dengan responsibility juga.
Kalau biasanya influencer itu flexing gitu.
Tapi seorang Grace Tahir yang konglomerat.
Kalau saya lihat kan ini sederhana.
Kemudian nggak biasa menunjukkan ya.
Biasa menunjukkan kan.
Dengan jam mahal.
Ini yang dipakai juga miliaran nih.
Jangan-jangan nih Kak Grace.
Enggak lah, enggak lah.
Karena emang I'm just being who I am gitu loh.
Saya pakai baju kayak begini.
Ini apa aja nih yang dipakai, Kak Grace?
Aduh, apa ya?
Kalau JM ya kan.
sepertinya udah banyak tau sekarang
Masa ke Casio ya kan.
Sepatunya juga dikasih orang.
cuma saya gak tau brand apa ini
Ini lokal, ini lokal.
Dikasih dana masa lagi.
orang kasih saya sebagai hadiah
Tapi harga ini bisa jutaan.
Ini lokal 300 ribu, 400 ribuan.
Ini dikasih orang kado.
Terus di celana Uniqlo.
Jadi saya boleh pura-pura.
Nggak ada yang berubah gitu aja.
Untuk bisa jadi seorang Kak Grace yang sekarang ya.
Yang masih membumi.
Sebenarnya ada nggak sih nilai-nilai yang diajarkan?
Dari seorang ayah.
Dato Tahir ini ke anak-anaknya?
Ya sudah pasti banyak ya.
Dan saya pernah bilang juga berapa kali bahwa.
Kata-kata dia bilang jangan sok-sokan lah jadi orang gitu loh.
Karena kan dia juga dulu kan mulainya kan dari humble beginning ya kan.
Jadi dia pernah merasakan semua hal itu.
Makanya dia juga sendiri bilang bahwa.
Dia tuh nggak suka kalau orang itu sok-sokan.
Karena dia pernah merasakan di apa ya.
Diremehkan lah begitu.
Kepada kita itu kena live simply lah.
Maksudnya kita bukannya hipokrit ya.
Tapi jangan di.
Di show off kayak begitu.
Harus menyadari bahwa segala itu semua miliknya Tuhan.
Sumber itu Tuhan.
Jadi kita jangan sombong merasa bahwa kita tuh bisa tanpa dia gitu.
Jadi everything that we do itu benar-benar sekali ingat.
Ada Tuhan di atas kita gitu loh.
Ayah ibu saya sudah tidak ada.
Biasanya sih kita empat orang anak ya.
Saya terus doa biar kita tuh jangan pecah belah berantem gara-gara uang.
Jangan pernah berantem karena uang.
Itu benar-benar memalukan sekali gitu.
Anak-anaknya. Salah satunya Grace Tahir. Grace pun dipercaya untuk memegang lini bisnis kesehatan Mayapada Group, yakni.
Mayapada Healthcare Group. Berkat dorongan ayahnya membuat Grace menyadari banyak hal tentang dunia kesehatan. Kak Grace ini selalu menyapa staf-staf karyawan di sini. Jadi ini para karyawan kita di salah satu Mayapada Hospital kita ya di Jakarta. Ya, ini tempat kantor mereka kerja ya, dokter CEO kita di sana nanti kantornya. So maybe we just stand here ya. Kita di sini ngobrol-ngobrol di sini ya. Kak Grace, saat ini menjabat sebagai direktur di Mayapada Healthcare Group. Apakah sudah mencapai di titik ini, berkecimpung di dunia kesehatan sudah menjadi passion dari seorang Grace Tahir? Oke.
Healthcare itu bukannya passion, tapi adalah responsibility. Ya.
Karena ketika kita membuat satu bidang kesehatan itu.
Itu benar-benar membantu banyak orang.
Accessory kalau kita bisa benar-benar.
Atau ada kontribusi dari ayah? Dari awal saya bukan dari dorongan diri saya sendiri.
dari alias saya bukan dorongan diri saya sendiri
Apa ya, dimasukin ke dalam dunia healthcare.
Tidak apa, bukannya kemauan saya begitu intinya loh.
Tetapi setelah kita dalam dunia ini ya.
Saya benar melihat dampaknya bahwa benar-benar apa,
Benar-benar membantu orang masa life and death gitu.
Pandemi ini apakah membuat pandangan
Atau perubahan pandangan seorang Grace Tahir terhadap bidang kesehatan atau dunia kesehatan?
Pas sebelum pandemi itu kan kita tahu bahwa ada dampak pada life and death pada seseorang ya.
Tapi pas pandemic ini benar-benar kita melihat dampaknya secara direct.
Karena masalah COVID itu kemarin.
Dia nggak ada kamar, langsung bisa meninggal besoknya.
At that moment saya benar-benar merasakan.
Wow, ini makanya harus terus diperjuangkan.
Health itu harus terus di apa dinaikkan.
Diperbesar, ya kan, di seluruh Indonesia.
Jakarta saja gitu.
Langkah ke depan untuk Mayapada, apalagi berkecimpung di bidang kesehatan, seperti apa nih Pak nanti langkah ke depannya? Ya.
Kita sudah pasti pengen terus membangun Rumah Sakit Mayapada itu di kota-kota besar di Indonesia, ya kan.
Dan setiap aset itu harus benar-benar ada center of excellence yang kuat ya.
Baik itu dokternya ataupun juga healthcare workersnya dan tim manajemennya juga.
Dan juga bikin masakan itu lebih modern.
And we do hope that Mayapada Healthcare benar-benar bisa berdampak untuk memberikan satu pelayanan yang quite affordable.
Seberapa penting arti kesehatan bagi Grace Tahir?
Tapi kalau money itu kalau kamu nggak sehat pun juga sengsara dan nggak.
Malah jujur aja, kalau kamu banyak uang malah mungkin bisa jadi lebih nggak sehat.
Karena kita jadi pola hidup lebih tidak enak. pola hidup yang
Mereka ada uang pun berapapun juga.
nggak ada kamar ya nggak bisa kamar
kalau kita bisa berhenti kita harus berhenti
kalau kita bisa berhenti kita harus berhenti
Darah bisnis dari sang ayah, Dato Tahir, juga mengalir ke sang anak, Grace Tahir.
Meneruskan kerajaan bisnis sang ayah memberikan tantangan tersendiri bagi Grace.
Tidak korupsi dan tidak membohongi orang lain menjadi nasihat penting dari sang ayah.
Dan yang paling penting, integritas merupakan hal utama.
Kalau ayah sendiri mengajarkan nggak sih?
Kalau misalnya bisnis harus seperti ini, seperti ini, seperti ini gitu, yang benar-benar diterapkan. Yang Number one paling penting adalah integritas. Itu always di parameter.

Jangan makan uang orang, ya kan, jangan bohongin orang dan.
I think that's number one yang dia suka apa terus apa emphasize to us gitu loh ya.
Terus kedua adalah nggak specifically business advice ya.
Tapi banyak adalah ya tergantung situasi kondisinya.
Contohnya lagi mau buka rumah sakit baru.
Apa sih advice-advice untuk hal tersebut, ya kan?
Misalnya contohnya ada masalah ini, apa sih artinya?
Jadi nggak ada tuh yang tetap ketat bagaimana juga.
Oh, Kak Grace ini berarti bergelut di bisnis keluarga. Iya.
Otomatis ada pressure atau beban sendiri nggak sih?
Karena kan cukup banyak tantangan kalau di bisnis keluarga.
Sudah pasti kita nggak mau sampai let down keluarga kita ya.
namanya kan keluarganya yang business
Jadi kan bukan cuma kita doang.
Tapi kan ini berhubungan, apa kita kerjakan berhubungan dengan keluarga besar kita.
Jadi kita bebannya I think will be there lah itu begitu.
Tantangan terbesar untuk bergelut di bisnis keluarga?
Untuk membuktikan kepada ayah saya ya bahwa oke, we can do
Selain Grace, masih ada tiga saudara lainnya yang mewariskan bisnis Dato Tahir.
Yakni Victoria Tahir, Jen Tahir, dan Jonathan Tahir.
Grace pun bercerita mengenai bagaimana hubungannya dengan tiga saudara kandungnya.
Dan prinsip yang dipegang saat menjalankan bisnis keluarga.
Hubungan dengan saudara-saudara lain ini.
Kadang suka kalau ada bisnis kan ada beda pendapat. Nggak. Gini.
Kita ada pendapat nggak apa-apa loh ya. That's normal.
Tapi yang penting adalah kita tuh nggak berantem.
Dan itu betul juga saya punya apa ya, doa pribadi.
Biar satu hari nih ya, ayah ibu saya sudah tidak ada.
Biasanya sih kita empat orang anak ya.
Saya terus doa biar kita tuh jangan pecah belah berantem gara-gara uang.
Dan ini juga ayah saya udah terus kasih tahu ke kita dari sekarang ini.
Jangan pernah berantem karena uang, itu benar-benar memalukan sekali.
Gitu. Oh, Kak Grace, ini terlahir dari keluarga berada, bahkan konglomerat begitu.
Biasanya ini bisa menjadi bumerang.
Bagaimana hal privilege ini bisa menjadi hal yang positif terus dijaga?
Ya, karena menurut saya sih karena nilainya dari ayah saya dan ibu saya ya.
Bahwa kalau kita dikasih satu yang besar itu atau sesuatu lebih besar daripada orang lain.
Artinya ya kita harus apa, memakai hal tersebut untuk lebih besar lagi gitu loh.
Bukan untuk diri kita sendiri gitu.
Like Spider-Man bilang kan apa?
With great power comes great responsibility. I think that's
Exactly what it is gitu loh.
Makanya saya juga ajak anak saya, kasih anak saya tiga perempuan kan.
Saya bilang mereka, kamu nanti hari udah lulus, kamu juga harus kerja produktif gitu loh.
Makanya saya tunjuk mereka juga bahwa saya juga kerja keras gitu.
Bukan cuma di rumah-rumah, tidur-tiduran, ngaso-ngaso, saya nggak kayak begitu.
Because saya merasa kita tuh ada umur di dunia ini.
Kita dikasih apa tadi kamu bilang keistimewaan.
Atau privilege bisa ada apa, ada uang, ada capital gitu loh.
Kayak cuma dipendam dalam tanah tuh sayang sekali gitu loh.
Jadi harus di apa ya, di-utilize as much as we can gitu.
Grace menyadari privilege yang diperolehnya harus dimanfaatkan sebaik-baiknya.
Dan berdampak bagi sekitar.
Namun dengan keistimewaan tersebut bukan berarti bisa membuat Grace berpangku tangan.
Pembuktian kepada sang ayah adalah tantangan terbesar bagi dirinya.
Ketika saya ada masalah, saya tahu, baru tahu justru karena masalah itu.
Baru tahu siapa sih temen yang deket sama temen yang cuma basa-basi selama ini.
Kisah Tahir merupakan cerita kehidupan yang menggugah.
Meski bukan berasal dari keluarga kaya raya,
Perjalanan hidupnya dipertemukan dengan sang istri.
Rosi Riyadi, yang merupakan putri konglomerat Mochtar Riady, pemilik Lippo Group.
Tahir pun menyadari fakta antara dirinya dengan keluarga istrinya.
Berada di level yang berbeda.
Menikah dengan anak konglomerat tak serta-merta memuluskan perjuangan pria kelahiran 1952 ini.
Menuju puncak kesuksesan.
Pasalnya, Mochtar Riady melarang Tahir untuk bekerja di semua perusahaan.
Yang ada di jaringan bisnis Lippo Group.
Saya jujur aja, karena dari pertama saya nikah, the first week,
Saya udah dipanggil Pak Mochtar.
You tidak boleh kerja di grup saya.
Saya bilang Pak Mochtar jelas, one day I'll beat you.
Dalam buku autobiografi Tahir yang berjudul Living Sacrifice.
Tahir ingat pesan orang tuanya bahwa kehormatan itu datang dari kerja keras.
Jangan bercita-cita dikasihani orang.
Yang diajarkan sang ayah juga menjadi prinsip Grace Tahir.
Meski berada di pucuk pimpinan perusahaan,
Grace tak sungkan menerima ajakan undangan makan malam di salah satu rumah karyawannya.
Pak Grace, kalau misalnya mengunjungi karyawan atau terjun ke lapangan,
Itu sebenarnya diajarkan sama ayah dari dulu atau gimana?
Nggak pakai nasi, Man. Betulnya saya sering banget jenguk orang-orang karena ada pelayanan gereja.
Ini saya pernah ajak dia ya, di daerah Kapuk saya.
Kapuk peternakan sana. Jadi betul udah sering banget sih kayak gini, udah sering banget gitu.
Cuma biasanya saya nggak pernah diundang makan.
Ini pertama.
pertama kali saya makan
Gimana rasanya, Mbak Wiwit ya? Ya, Mbak Rasanya ya sangat seneng bisa tugas ke rumah, suatu kehormatan lah ke rumah ya. Suatu kehormatan.
aku penasaran nih mbak grace ini galak nggak sih kalau di kantor
Grace ini galak nggak?
Kalau di kantor? Enggak sih, enggak galak, cuman
Rame. Ya, Kak Grace ini sosok yang
Gampang didekati atau sebaliknya, apalagi dengan nama Taher di belakang?
Sebenarnya seperti apa nih?
Kalau saya sih nanggepin Bu Grace ya orangnya baik, ramah, terus sama bisa ngebaur sama atasan.
Bawahan sama atasan gitu, kedekatannya ada, nggak di jeda.
nggak galak deh ya
Kalau Mbak Wiwin, kata-kata Mbak Grace yang tadi mungkin Mbak Wiwin ini sangat berkesan itu apa sih?
Yang selalu diajarkan oleh Mbak Grace ke Mbak Wiwin?
Yang saya ini sih paling kalau kerja harus disiplin, jujur, Sama Jujur, jujur, jujur, jujur itu penting. kenyamanan sih.
Kalau makna keluarga.
Nih.
Seperti apa, Kak? Keluarga adalah kita bukan
Adalah Home. You know Home?
Itu bukan tempatnya, tetapi feeling belonging.
Jadi orang itu ada beda-beda home, bukan masalah rumahnya, tapi
Seseorang atau sekelompok orang yang bikin kamu feeling home.

Is your family, the one that you Support system yang paling mempengaruhi sosok Grace Tahir saat ini?
Seorang Grace Tahir, support systemnya. Support system ya.
Sudah pasti Tuhan ya.
Tuhan number one, ya kan.
Tetapi saya tahu pas 2 tahun ini ketika saya ada masalah.
Saya tahu, baru tahu justru karena masa itu.
Baru tahu siapa sih temen yang deket sama teman yang cuma basa-basi selama ini.
Jadi saya tipenya juga sama Pak Tahir.
Kalau ada orang baik sama kita, kita pasti ingat seumur hidup gitu loh.
Yang kita bisa apresiasi gitu loh. Yang kita saya
Menurut saya ya, kayaknya saya kayaknya tipenya bukan yang gampang lupain orang.
Kalau dia pernah menunjukkan satu hal seperti
Demikian gitu loh.
seumur hidup saya sangat menghargai orang orang
People. So makanya saya bilang Wiwit ya.
Mungkin dia pikir dia nggak sadar.
Tapi saya ingat setiap kali datang itu dia yang paling senyum.
dan saya sekali mau pulang ke rumah saya juga begini
Hati-hati ya, saya ngomong gitu ke kamu kan gitu.
Saya ingat gitu. Kak.
Memaknai kaya itu menurut Kak Gas itu apa dan bahagia? Dan?
Oke, saya pasti milih bahagia.
Bahagia itu susah dicari betulnya, karena bahagia itu bukan masalah happy.
Happy itu cuma sebentar doang, happy, happy.
Happy. Tapi bahagia itu satu yang mendalam sekali.
Di mana walaupun situasi tidak baik.
Kamu bisa tetap bahagia itu adalah yang paling susah dicari.
Dan banyak orang tidak bisa menemukan hal tersebut.
Satu kasih dikit uang ya, menang lotre.
Jadi buat saya, orang-orang tertentu yang
Special kepada saya, bisa buat bikin saya bahagia. Itu.
It's meaningful. Okay. Yeah. Hal yang paling bahagia, Yang paling bahagia menurut Kak Grace? Hah? Yeah.
Being loved by.

It's amazing.
Having people loving you, that's amazing.
Nilai jujur, disiplin, kerja keras, dan tidak sombong, segelintir nilai yang dipegang oleh Grace.
Grace menyadari meski tumbuh besar dari keluarga yang sudah memiliki semuanya.
Kebahagiaan bukanlah berasal dari angka materi yang diperoleh ataupun peringkat jajaran orang terkaya.
Dicintai oleh orang yang kita sayangi adalah kebahagiaan yang sesungguhnya.